Sementara itu, 9 TPS di 7 kabupaten kota Jawa Timur berpotensi menggelar pemungutan suara ulang.
Hal ini terjadi karena sejumlah dugaan pelanggaran, mulai penggunaan hak suara yang tidak semestinya.
Hingga pembukaan kotak suara di luar aturan perundang-undangan.
Setelah mendapatkan rekomendasi dari KPUD setempat, pemungutan suara ulang wajib dilaksanakan maksimal 10 hari pasca pemilu.
Ya, jadi memang yang kami temukan adalah kebanyakan karena ada pemilih yang seharusnya tidak memiliki hak.
Kemudian melakukan pemilihan.
Jadi misalkan dia warga negara, dia penduduk dari provinsi lain, kemudian dia memilih di Jawa Timur tidak dengan menggunakan A5.
Beberapa kasus yang lain misalkan karena proses.
Pembukaan kotak suaranya tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan.